Bertanding di Gor Universitas Negeri Surabaya, Jawa Timur.
Tim Honda Putri DBL All Star yang mengenakan kostum merah putih.
Berhasil mengalahkan tim putri Porprov Surabaya.
Dalam laga uji coba yang berlangsung pada Selasa malam.
Pada kuarter pertama, tim putri Honda DBL All Star.
Memimpin dengan skor 25.
Pada kuarter kedua mereka semakin menjauh 41.
Tren positif dilanjutkan pada kuarter ketiga dengan skor 65.
dan menutup laga dengan kemenangan delapan puluh tiga tiga puluh delapan
Meski menang telak, pelatih tim putri Honda DBL All Star.
Belum puas dengan performa anak asuhnya.
Lantaran belum terbentuk kekompakan antar pemain.
Performa dari timnya udah cukup bagus.
Cuma mungkin harus diperbaiki chemistry-nya ya.
Mereka belum nyambung lah satu sama lain.
Terus udah gitu defense masih banyak yang harus diperbaiki.
Sama akurasinya harus dinaikin.
Hasil positif juga diraih tim putra Honda DBL All Star.
yang menang dengan skor enam puluh enam lima puluh
Laga kali ini lebih sengit lantaran kedua tim.
Saling mengejar poin sejak kuarter awal.
Namun tim Honda DBL All Star yang bermain efektif.
Ditambah postur badan beberapa pemainnya yang besar.
Akhirnya bisa memenangkan laga ini.
Dari kuarter awal sih kita.
Bermainnya agak kurang lepas ya.
Jadi anak-anak mungkin baru pertama kali ketemu.
Chemistry belum terlalu.
Ya. Sama. Lalu yang satu lagi kita di PR-nya di turnover.
Satu seluruh game. Ya.
Usai menggelar pemusatan latihan dan uji coba.
Tim Honda DBL All Star akan bertolak ke Los Angeles, Amerika Serikat.
pada minggu tujuh belas juli nanti

Mereka akan mengikuti pemusatan latihan dan kompetisi.
Bersama tim lokal di Amerika.
Mereka juga akan mendapatkan coaching klinik dari Jordan Lowly.
Yang merupakan pelatih pribadi beberapa pemain NBA.
Serta Phil Handy, asisten pelatih Los Angeles Lakers.
Wahyu Pratama Putra, Surabaya, Jawa Timur.